Hari ini hari Selasa tanggal 30 Mei 2000.
Jam 9.20, kurang lebih jam 9.20.
Telah dilangsungkan sidang KKEP.
Sidang kode etik terduga pelanggar Irjen Pol TM.
Kemudian agenda sidang pada hari ini.
Dimulai dari pembacaan persangkaan.
Kemudian nanti pemeriksaan saksi.
Kemudian nanti pemeriksaan terduga pelanggar.
Dilanjutkan dengan pembacaan tuntutan.
Kemudian diberikan kesempatan pembacaan nota pembelaan.
Dan akhirnya nanti pembacaan putusan.
Semua rangkaian kegiatan itu dilangsungkan pada hari ini.
Saat ini sedang berlangsung pembacaan persangkaan.
Kemudian untuk jumlah saksi yang diperiksa adalah
Saksi untuk diperiksa dan satu saksi ahli.